Eits, tapi ini bukan wayang kulit, ini adalah wayang klitik.
Wayang klitik mungkin sudah sangat jarang terdengar di telinga kita.
Selain kalah populer dengan wayang kulit,
Perajin wayang klitik juga jumlahnya bisa dihitung dengan jari.
Salah satunya adalah Brodianto alias Ki Brodin.
Selain perajin, dirinya juga merupakan dalang wayang klitik.
Keahliannya diperoleh turun-temurun dari sang kakek Ki Podo dan ayahnya Ki Sukianto.
Yang juga dalang wayang klitik.
Wayang yang susah ditemui keberadaannya ini ternyata juga diminati pasar luar negeri.
Seperti Swiss, Belanda, Korea, dan Jepang, serta Taiwan.
Untuk pembuatannya, satu karakter wayang membutuhkan waktu 5 hari.
Kibrodin menjual wayang berbahan baku kayu hasil karyanya ini.
Untuk pasar domestik.
Sementara untuk pasar internasional, dirinya mematok harga hingga Rp1 juta.
Dengan hasil yang sangat halus dan detail.
Kemarin yang dikirim ke Taiwan kemarin yang didatangi dari Taiwan.
Pada waktu prosesi jamasan pusaka kemarin.
Dari pihak museumnya juga pesan Joyoboyo sama Erlangga banyak banget.
Saat ini Brodin kewalahan mengerjakan banyaknya pesanan.
Karena jumlah tenaga kerja yang terbatas.
Selain banyak permintaan wayang dengan ukuran normal,
Brodin pun juga mendapat banyak permintaan wayang untuk souvenir.
Musim kemarau tak selalu mendatangkan kerugian bagi petani tradisional.
Di Kabupaten Tuban, Jawa Timur, petani kacang tanah justru meraup cuan.
Dari melimpahnya hasil panen.
Seperti petani di desa Kembang Bilo ini.
Pada Minggu pagi, mereka beramai-ramai mencabut tanaman.
Lalu memisahkan.
Kacang tanah dari akar dan batangnya.
Curah hujan minim selama musim kemarau berdampak positif.
Terhadap pertumbuhan kacang tanah.
Dalam 100 hari perawatan, tanaman jenis polong-polongan ini.
Mampu tumbuh optimal dan menghasilkan biji berkualitas.
Di lahan seluas 6.000 meter persegi,
Tanaman ini mampu menghasilkan sedikitnya 4 ton kacang tanah.
Dengan harga jual Rp8.000 per kilogram.
Musim kemarau ini panen kacang gimana, Pak?
Tuban gitu, Pak.
Pak, ini yang dipanen berapa Pak luasnya Pak?
Luasnya sekitar 6.000 meter.
Terus hasilnya berapa ini, Pak?
Sekitar 4 ton.
Saat musim kemarau seperti saat ini,
Petani memanfaatkan lahannya untuk menanam kacang.
Namun menjelang musim penghujan,
Petani pun akan bersiap untuk menanami lahannya.
Dengan tanaman padi.
Tim Liputan CNN Indonesia.